Khusus untuk para kepala negara dan lembaga internasional yang akan menghadiri KTT G20, pelayanan kesehatannya akan dikoordinir oleh Kementerian Sekretariat Negara.
Yang menambah keunikan pengalaman makan yang modern ini.
Nah, apa itu ini?
Engkau telah memberikan waktu dan kesempatan.
Iya, Pak, berarti ini merupakan suatu keniscayaan mengingat kalau kita bicara mengenai harga nikel dunia ini.
Tambah kayu bakar dan pastikan api menyala maksimal.
Setelah mendapat wawasan soal teh, saatnya menikmati kesegaran pemandangan kebun teh dengan lebih maksimal.
Nah, tapi ini ada yang menggelitik nih bagi saya nih, Pendeta.
Hal yang sama juga terjadi pada harimau yang lainnya juga.
Menurutnya, pada sekitar tahun 1900 terjadi migrasi besar-besaran dari Tiongkok ke Nusantara, salah satunya ke Kediri.
Harga untuk tes PCR kumur sendiri juga turun.
Berarti ngelihat kayak anak-anak muda tawuran pakai senjata tajam tuh bawaannya gimana, Bu?
Jadi diharapkan low season itu nanti bisa digantikan.
Ini kasus terkait dengan perjudian, Pak.
Harapan kami, semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Ini yang bikin otentik ini tahu kuning Kediri atau tahu takwanya.
Untuk kemudian menggali lebih dalam.
Guna mengantisipasi aksi tawuran remaja yang semakin marak.
Mari pendengar kita sapa lebih dahulu beliau. Ini soalnya kelihatannya.
Ada 5 menu khas Sumatera yang disajikan dalam satu sesi makan kali ini.
Diberikan satu pengertian dengan tuntunan.
Bahwa Alkitab itu adalah pernyataan Allah yang.
Dan di sebelah kiri saya ini sudah ada Bang Maulana ya Bang ya, yang sedang juga menunggu penjual, pembeli maksud kami untuk bisa singgah dan sehingga dia bisa menawarkan, menjajakan jualannya.
Kita lagi nih para pendengar melanjutkan.
Kami mohon syukur dan terima kasih.
Supaya berasa gurih, jangan lupa tambahkan garam beriodium secukupnya ya.
Atau sidang mendorong mereka.
Kalau udah kena bacok nih, udah kita tandanya menang.
Saya memang sengaja memberikan sedikit misteri.
Ketika kematian harimau ini terekspos di media, tapi sudah banyak permasalahan di Medan Zoo ini.
Bahkan bagi kami yang sudah mempelajarinya juga.
September 2022, dua orang pemuda.
Saya rasa Kapolri akan sangat kesulitan untuk menuntaskan kasus kasus ini.
Kadang-kadang saya suka teriak, Kak.
Wah, sudah tidak perlu nge-gym nih.
Kalau kita lihat secara langsung dan kita dengar suara nafasnya.
Selanjutnya, kembang tahu yang sudah mulai padat dicetak dalam wadah kayu yang dilapisi kain.
Akan memiliki 18 stasiun yang akan melayani pengguna dengan dua lintas perjalanan.
Tadi saya diajari Pak Suti gini Pak ya caranya.
Jumlah alat tes yang masih terbatas membuat PCR kumur hanya dapat dilakukan di laboratorium tertentu dengan tarif Rp499.000.
Karena ini kan pemahamannya berbeda.